Kita ke informasi pertama, korban meninggal dunia akibat minuman keras oplosan yang terdata di tiga rumah sakit berbeda di wilayah Kabupaten Bandung mencapai 41 orang.
Sementara total korban miras oplosan mencapai 155 orang. Polres Bandung menetapkan dua pemilik kios miras oplosan sebagai tersangka.
Hingga Selasa siang, tercatat 155 warga Kabupaten Bandung, khususnya Cicalengka, menjadi korban minuman keras oplosan.
Mereka dirawat di tiga rumah sakit berbeda, seperti di RSUD Cicalengka, RSUD Majalaya, dan AMC Cileunyi, Kabupaten Bandung, sejak Jumat lalu.
Dari seluruh korban yang mendatangi tiga rumah sakit berbeda, 41 di antaranya meninggal dunia.
Di RSUD Cicalengka, korban tewas akibat miras oplosan mencapai 31 orang.
Sementara itu di Rumah Sakit AMC Cileunyi, korban tewas berjumlah 7 orang.
Sedangkan di RSUD Majalaya, korban tewas sebanyak 3 orang.
Pemkab Bandung menetapkan kasus keracunan miras oplosan yang menewaskan puluhan warga Cicalengka, Kabupaten Bandung menjadi kejadian luar biasa.
Ini ya jam 1 ini, jam 2 ini sekitar
Di Majalaya 3. Ini sudah status dinaikkan ya? Oh, sudah KLB. Berdasarkan? Berdasarkan ketentuan Permenkes maupun Perda yang kita punya.
Bahwa ini memang kejadian luar biasa, tatanan institusional. Ya.
Artinya di sini konsekuensinya Pemda ikut bertanggung jawab dalam masuk pembiayaan.
Sementara itu, Kepolisian Resor Bandung memeriksa 5 orang saksi.
Dan telah menetapkan dua orang tersangka dalam kasus miras oplosan.
Penetapan ini didasarkan dari keterangan korban yang mengaku membeli minuman keras oplosan jenis ginseng dari toko yang sama.
Dari penelusuran polisi, korban tidak minum di tempat yang sama secara bersamaan.
Dan juga tidak saling mengenal.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.